Anda masih bersama kami di Redaksi Pagi Akhir Pekan, dan kalau tadi kita sudah ngomong makan-makan, pasti pemirsa di rumah sudah kepikiran mau sarapan apa.
Tapi sebelumnya saya mau nanya ke Fani dulu.
Kamu sebelum makan nih tipe orang yang langsung makan atau foto-foto dulu nih buat medsos? Wah.
Oke, pertama berdoa dulu pastinya.
Tetapi habis itu tentu saja difoto karena untuk diunggah di sosial media.
Nah, mungkin tidak hanya saya nih, pemirsa juga di rumah pasti ada juga yang sering nih difoto dulu sebelum diunggah di media sosial.
Bener, gengnya banyak ya, yang foto dulu baru makan.
Nah, kali ini ada rekan kita Reza Helmi dengan informasi tentang food photography.
Seperti apa? Reza, silakan.
Yang biasa aja tapi rasanya enak banget sih.
Kan kalau aku makannya jarang juga kan, sekalinya lapar ya butuhnya yang enak.
Makanan yang untuk diposting sih, jadi looks-nya lebih bagus untuk diposting di sosial media.
Kalau buat di sosmed ya tampilannya bagus, rasanya biasa aja, karena kan buat konten.
Ya kan, karena kalau makanan yang keren kan juga bagus sih sebenarnya.
Lebih kerasa sih.
Karena kalau misalnya gue tuh lebih ngelihat apa namanya, nggak.
Gak gampang tertarik sama makanan baru.
Yang penting kayak makanan gue pernah coba terus enak, ya udah gue akan order lagi yang itu.
Foto dulu baru dimakan.
Urusan memotret makanan sebelum disantap lalu diunggah ke media sosial.
Udah lumrah banget ya kita temui.
Bisa jadi Anda salah satunya.
Setidaknya ada lebih dari 400 juta unggahan di Instagram.
Menggunakan tagar food dari berbagai.
Belahan dunia.
Tentunya isi unggahannya pun beragam.
Ada yang tampilan apa adanya hingga yang benar-benar mementingkan estetika.
Sebenarnya food photography atau fotografi makanan sudah ada sebelum era media sosial.
Awalnya seni fotografi ini digunakan pemilik kafe atau restoran untuk menampilkan menu makanan mereka dengan tampilan yang menggugah selera.
Pesatnya perkembangan media sosial menjadikan seni fotografi makanan ini berkembang dan bisa dipelajari.

Ada beragam teknik dalam fotografi makanan.
Salah satunya flat lay, yaitu makanan diletakkan di bidang datar dan kamera akan menangkap gambar dari atas.
Salah satu pecinta kuliner yang mengunggah konten flat lay adalah Vicky Yuwono. Suatu saat aku tuh lagi makan bakmi bungkusan, terus aku mikir, kayaknya bisa nih buat lucu-lucuan, buat seru-seruan kan.
Bungkusan bakmi itu aku bikin jadi kayak plating ala Fine Dining. Meski banyak mengunggah dalam bentuk media video,
Teknik dasar yang digunakan oleh Vicky.
Tetap berasal dari fotografi.
Belajar secara otodidak termasuk plating.
Kini Vicky sudah memiliki pengikut lebih dari 60 ribu di akun media sosial pribadinya.
Urusan estetika menjadi perhatian utama dari konten-konten yang dibuat Vicky.
Sehingga sajian-sajian makanan yang awalnya terlihat biasa saja bisa berubah menjadi sajian mewah berkelas.
Mulai dari bubur hingga nasi padang.
Sebagai kayak professional petting sebenarnya juga bukan.
Dan aku emang suka.
Karena kan kalau misalkan sebelum Plete ini, kan aku cuma foto makanan.
Selain Vicky, ada juga Cassandra Darmawan.
Perempuan yang akrab disapa Andra ini sehari-harinya memotret beraneka ragam makanan untuk kepentingan promosi produk.
Andra tak hanya mengandalkan flat lay saja ketika memotret.
Tapi juga mengambilnya dari bermacam-macam sudut.
Sehingga menghasilkan foto yang tentunya.
Kalau foto makanan itu yang paling baik adalah ketika masih panas.
Jadi memang teksturnya itu dia nggak berubah.
Kadang-kadang ada sebagian makanan yang begitu dia dingin itu teksturnya udah berubah, itu mempengaruhi juga di looks-nya.
Andra juga berbagi tips nih bagi Anda yang suka foto-foto makanan.
Walau hanya bermodalkan ponsel pintar, hasilnya juga bisa terlihat seperti layaknya profesional loh.
Tadi kita sudah lihat nih makanannya, si mie tadi difoto dengan kamera profesional, hasilnya bagus.
Nah, tapi kalau misalnya kita ada makanan di rumah, misalnya nasi goreng kayak gini.
Gimana caranya supaya ini bisa hasilnya bagus dan juga difotonya pakai HP gitu buat status misalnya?
Gimana caranya sih, Mbak?
Nah, untuk yang pertama sebenarnya kita cobanya yang simple dulu aja.
Untuk yang sekarang kita tekniknya pakai teknik flat lay, yaitu dari atas nanti 90 derajat dari sini untuk pengambilan gambarnya.
Harus diperhatikan yang pertama pencahayaan.
Pencahayaan itu kalau di rumah mungkin adanya cahaya alami aja yang kita pakai ya, itu dari matahari gitu ya.
Nah, itu bisa dipakai kalau yang ada jendela atau ada pintu boleh di situ.
Terus yang kedua, properti yang digunakan itu juga penting banget, Mas.
Jadi properti yang digunakan itu kita harus senada kalau bisa dan jangan terlalu rame gitu.
Itu nanti juga berkaitan dengan komposisi dari fotonya itu sendiri.
Biar foodnya kelihatan tempting.
Kurang lebih sih seperti itu.
Kalau dari komposisi sendiri gimana nih?
Kalau untuk komposisi, yang gampang kita taruh ini di tengah aja untuk di center ya, untuk foodnya.
Nah, yang lain-lain ini adalah untuk pemanisnya aja, kayak gitu.
Jadi ya tetap ini yang kita utamakan gitu, dan kita taruhnya di tengah untuk supaya dia lebih menonjol.
Nah, gimana tipsnya, berguna gak?
Selamat mencoba ya.